Sementara itu polisi menjamin situasi dan kondisi keamanan Papua aman dan tertib pasca penangkapan Gubernur Papua Lukas Enembe.
Polri akan berkoordinasi dengan KPK terkait lokasi pengamanan terhadap Gubernur Papua Lukas NMB.
Polri juga menjamin proses penegakan hukum terhadap Lukas NMB yang dilakukan penyidik KPK akan berjalan aman dan lancar.
Tentu kaitannya dengan penangkapan Gubernur Papua sebagai tersangka tindak pidana korupsi.
Yang dilakukan oleh penyidik KPK.
Polri bertugas bagaimana menjaga situasi keamanan dalam proses penegakan hukum itu berjalan aman dan lancar.
Kita memastikan situasi di Papua aman.
Sementara itu, pasca penyerangan markas Brimob di Jayapura oleh pendukung dan kerabat Lukas NMB,
Pangdam Cendrawasih menyatakan siap membantu Polda Papua mengamankan Jayapura dan Papua pada umumnya.
Ia mengimbau kepada pendukung Lukas NMB bahwa ini adalah proses hukum yang harus dijalani oleh Lukas.
Kami berharap semua masyarakat, khususnya pihak-pihak yang merasa tidak nyaman dan merasa terganggu atau terusik dengan ditangkapnya beliau.
Saya berharap agar sabar.
Mari kita sama-sama menunggu proses hukum yang dilakukan, karena kita sesungguhnya sebagai warga negara sama di mata hukum.